Kita ke informasi selanjutnya, tepatnya informasi lain di mana Kementerian Pertahanan mengaku Detasemen Kawal Khusus yang dibentuk Prabowo merupakan pasukan untuk tugas protokoler.
Antara lain bertugas dalam upacara jajar kehormatan untuk menyambut tamu penting yang datang ke Kementerian Pertahanan.
Untuk kepentingan protokoler ini, Menhan Prabowo memang menyeleksi khusus para prajurit yang bertugas sebagai Denwalsus.
Seleksi dilakukan agar penampilan para prajurit yang menyambut tamu terlihat gagah dan menarik.
Kemhan mengklaim pasukan ini sudah lama berada di dalam tubuh Kementerian Pertahanan.
Sementara Dewan Perwakilan Rakyat menilai kewenangan pembentukan Detasemen Pengawalan Khusus atau Denwalsus adalah kewenangan Kementerian Pertahanan selaku inisiator.
Kemenhan diharapkan mampu melanjutkan dan menjalankan tugas dan fungsinya secara imbang agar pembentukan Denwalsus tidak sia-sia.
Yang ditugaskan oleh Mabes TNI, baik itu dari Angkatan Darat, Angkatan Laut.
Dan Angkatan Udara untuk menjadi grup atau pasukan jajar kehormatan.
Mereka-mereka ini bertugas melaksanakan upacara jajar kehormatan atau upacara militer penyambutan tamu-tamu VVIP.
Seperti Menteri Pertahanan dari negara sahabat atau pejabat-pejabat militer dari negara-negara sahabat yang
Berkunjung ke Kementerian Pertahanan.
Tentu itu kan kewenangan ada di kementerian, dalam hal ini Menteri Pertahanan.
Menteri Pertahanan, dan itu fungsinya kan untuk melakukan teamwork dalam tugas dan fungsi daripada Kementerian Pertahanan.
Apakah itu akan bermakna apa tidak tergantung.
Kedua belah pihak harus melakukan bagaimana sinergitas, kemudian tupoksinya seperti apa.
Kemudian pembagian check and balance-nya seperti apa sehingga itu bisa berjalan dengan baik.